Ara itu ke mana ya? Biasanya dia kan pasti kalau udah
Lama ini dia pasti udah nongol.
Tapi sekarang udah beberapa hari ini Papa nggak.
Bingung. Papa cuma khawatir.
Jangan-jangan Miara ketahuan lagi kalau dia selama ini.
supaya papa bisa kumpul lagi bersama kami ya allah
Kamu? Dia dalam
Bahaya kalau nggak segera kamu tolong dia.
Bisa meninggal. Papa! Papa! Pa!
Papa! Pa! Ya Allah, berikanlah kesembuhan.
Papa, ya Allah. Semua.
Masuk Papa digigit.

Sekarang di mana, Li? Papa di
Ruang tindakan.
Wan.
Kakek kenapa diem aja? Kakek ngomong. Mer, Mer, udah Mer, jangan ribut, Mer.
Yang penting kesembuhan papa.
Kadang kebaikan tak terlihat karena terselubung kejahatan.
Kadang kejahatan terlihat seperti kebaikan.
Tapi sampai kapan pun Tuhan tak tertukar memberi balasan.
Kebaikan dengan kebaikan, kejahatan dengan bencana. Dan hidup adalah sebagai angin.
Kayak udah deh, kondisinya tuh lagi darurat, nggak usah sok puitis.
Dokter, dokter, dok, gimana keadaan papa?
Dia sudah stabil.
Wah, alhamdulillah. Pa, Papa cepat sembuh ya, Pa.
Biar cepat pulang.
Pa, tadi Mercy khawatir banget sama Papa.
Papa nggak tahu gimana kalau nggak ada kalian. Terima kasih ya sayang. Kalian selalu ada buat Papa.
Ya udah, sekarang kalian istirahat aja. Biarkan saya berpikir.
Saya. Udah.
bisa films yang sama ya
Kamu kenapa, sayang?
Tim SAR gak nemuin ibu.
Katanya kemungkinan ibu tuh udah meninggal kebawa arus.
Perempuan jahat itu mati.
Lo yang sabar ya, Li.
Gue selalu ada kok buat lo.
Lo gak perlu sedih terus.
Ini semua tuh pasti ada hikmahnya.
Buat kita semua.
Lo kan tahu sendiri, Mer.
Gue sama ibu tuh udah berduaan.
Susah, seneng kita bareng, Mer.
Gue tuh gak sanggup.
Gue gak bersyukur.
Aku masih punya papa yang sehat.
Gue gak mau kehilangan ibu.
Ya lo mesti sabar dong, Li.
Gue gak tau deh.
Gimana caranya buat ngibur lo.
Gue juga ikut kok ngerasain kesedihan.
Gak ada beban.
Gak punya masalah.
Gak kayak aku.
Aku udah dengar kabar ibu kamu.
Aku ikut prihatin ya.
Aku ikut berduka cita dan.
Om pasti sedih banget karena kehilangan Tante Ranti.
Tapi Om harus makan.
Supaya Om sehat.
Tante Ranti juga pasti gak mau kok.
Kalau Om Yos tuh sakit.
Kamu salah, Yu.
Saya bukan mikirin Ranti palsu itu.
Ranti yang mati itu palsu, yuk.
Om makan ya. Mami malu.
Tenang aja, Om.
Om Yos tenang ya.

Arah itu ke mana ya?
Kan pasti kalau udah lama ini dia pasti udah nongol.
Udah kelihatan mukanya.
Tapi kok sekarang udah beberapa hari ini Papa nggak ngeliat dia.
Papa cuma khawatir. Jangan-jangan.
Miara ketahuan lagi kalau dia selama ini nyamar jadi Ranti untuk nipu Lia.
Itu aja yang Papa takut.